Inilah pria berinisial M, pelaku pencurian ponsel yang ditemukan tewas di Depok, Jawa Barat pada Rabu lalu, 15 Maret 2020.
Belakangan diketahui pelaku M sebelumnya dibacok dengan celurit oleh korbannya hingga pelaku kehabisan darah.
Dari hasil gelar perkara pada 16 Maret yang dilakukan Polres Metro Depok dan Ditreskrimum Polda Metro Jaya bersama saksi ahli,
Korban pencurian yang membacok pelaku ditetapkan sebagai tersangka.
Kasat Reskrim Polres Metro Depok, Jawa Barat, AKBP Yogen Heroes Baruno pada Senin 20 Maret mengungkapkan.
Korban pencurian sekaligus tersangka yakni berinisial CS diduga sengaja melukai pelaku yang sebelumnya sudah menyerahkan barang yang dicuri dan meminta maaf.
Usai pelaku meminta maaf, korban justru pulang ke rumah untuk mengambil senjata tajam hingga membuat pelaku ketakutan dan berusaha kabur.
Kemudian terjadilah pembacokan.
Maling HP tersebut sudah dalam.
Keadaan posisi menyerah, jongkok, HP sudah dikembalikan, sudah meminta maaf ya, sudah diamankan oleh warga.
Kemudian pelaku pulang kembali ke rumahnya untuk mengambil senjata tajam atau celurit ya.
Di Kabupaten Rembang, Jawa Tengah, kamera pengawas merekam dua orang membobol toko ponsel di Jalan Kartini.
Kecamatan Rembang Kota pada Minggu malam 19 Maret.
Dua orang yang diduga masih anak-anak ini terlihat masuk ke toko dan mulai mengambil sejumlah ponsel dari etalase.
Pengelola toko ponsel yang ditemui pada Senin mengungkapkan,
Kedua pelaku beraksi pada pukul 11 malam dan masuk dengan cara menjebol atap toko ponsel.
Akibat pencurian ini, toko ponsel kehilangan 2 unit ponsel dan uang tunai jutaan rupiah dengan nilai kerugian 12 juta rupiah.
Usai kejadian, pihak toko ponsel telah melapor ke polisi Resort Rembang berbekal bukti rekaman CCTV.